Nah, tapi memang ya menjadi haji yang mabrur ataupun bisa merasakan tiba di Mekah dan juga Madinah itu menjadi satu mimpi bagi semua umat Islam.
Jadi banyak yang berusaha keras mengumpulkan uang.
Namun tidak semua yang bisa mewujudkan mimpi untuk beribadah ke Tanah Suci.
Nah, itu pula yang dilakukan dua penarik becak di Tasikmalaya dan Tulung Agung.
Setelah menabung bertahun-tahun, akhirnya mereka bisa menunaikan ibadah haji tahun ini.
Nono Siswanto sehari-hari adalah penarik becak.
Bapak berusia 63 tahun ini tinggal di Kampung Babakan, Cipakat, Singaparna, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dan tahun ini Nonong melaksanakan ibadah haji setelah menabung selama hampir 11 tahun.
Nono berangkat ke Tanah Suci bersama istrinya Iis Gandawati.
Memang bukan hal yang mudah mengumpulkan uang untuk bisa berangkat haji.
Namun semangat Nono begitu keras.
Dari pekerjaannya menarik becak, setiap hari ia menyisihkan uang sebesar 10 hingga 20 ribu rupiah.
Tahun 2011, Nono memutuskan untuk mendaftar haji setelah uang muka terkumpul hampir 9 juta rupiah.
Salah satu kebiasaan Nono saat bekerja adalah tidak pernah menetapkan tarif setiap mengantar penumpang.
Tanggal 24 Agustus nanti, Nono dan istri akan berangkat ke Tanah Suci.
Saya itu nggak ini soalnya soal buruh itu nggak.
Tarik saya, terserah yang punya gitu.
Biar ngebeca juga begitu.
Kalau ada orang tanya berapa, berapa, saya nggak mau.
Ya, dikasihnya aja.
Walaupun jauh misalnya dikasih juga diterima ya.
Enggak, soalnya saya di hati saya kan sudah ikhlas.